Selamat menempuh hidup baru.
Saya rela Neng Rika mau menikah.
Siapa yang mau menikah, Kakak?
Katanya Neng Rika mau menikah dalam waktu dekat.
Ih, kok pas banget datengnya.
Ih, silau tahu.
Sayang, abang jalan dulu ya.
Tati ikut, Bang.
Mau ke rumah emak.
Mau pinjam alat rias.
Emang lu beneran mau jadi perias pengantin?
Buat nambahin tabungan kita, Bang.
Ntar kalau emak tahu lo kerja gimana?
tati mau ke rumah emak
Udah, serah lo.
Ulang tahun kamu tanggal berapa ya?
Ih, apaan sih?
Ih, apaan sih?
Sama sama Ani yang cantik jelita.
Pur emang orang purba, bahasanya.
Saya mau tanya.
Perempuan itu maunya diapain sih?
Perempuan itu sukanya diperhatiin, Tis.
Biarpun dia lagi di tengah lautan.
Dia kasih perhatian terus sama gue.
Nih, tadi pagi.
Gue udah bikin dagangan belum buat jualan?
gue udah selalu berpikir
Warung belum?
Gue udah jalan belum?
Lu begitu gak sama bini lu?
Ya udah sana telepon bini lu.
Gak nyambung, Po.
Kalau mengucap syukur itu.
Gak boleh sambil marah.
Mau minjem alat rias segala.
Pak.
Biar kelihatan tambah cantik.
Kalau menurut gua, Tis. Maaf, Pok. Saya mau menelpon Neng Rika lagi.
Tis, jujur aja, gue pikir tadi itu lu mau nelfon bini lu.
Abis, kata Bang Patar, saya harus giat mengejar.
Lagian kata bapak saya jangan cepat menyerah.
Eh Tis, dia itu udah mau nikah, emang mau dikejar juga?
Mendingan lu ngejar bini lu.
Istri saya kan gak lari ke mana mana, Pok. Ada di rumah.
Emang lu mau kondangan, Tat?
Terus ngapa dandan begitu?
Tiba-tiba aja dateng minta diajarin dandan. Kenapa sih?
Kau atur lagi. Bang, apaan sih? Kalau begini caranya, rugi aku, rugi aku. Mestinya.

Potati kecewa, memangnya Potati bisa bayar? Ya, tapi.
Mending saya saja yang jadi perias pengantinnya Rika. Ini kan ide saya. Kok jadi
Itu kan butuh asisten. Yang bener? Iya. Yang dirias itu kan banyak. Ada pengantin wanita, pengantin pria, orang tua pengantin wanita, orang tua pengantin pria, saudara.

Nikah dalam waktu dekat. Kata siapa? Kata Ojak. Ojak tahu dari Potati istrinya. Potati tahu dari Bu Nurmala. Katanya Bu Nurmala tahu langsung.
Dari Neng Rika. Oalah, kemarin Inyong ketemu.